Bar, Bar, bangun Bar.
Ini hampir subuh.
Nih mah nyobain karpet baru ya.
Tapi kalau tidur.
Tuh pintu musola jangan sampai dibiarkan terbuka.
Nanti kalau ada maling bagaimana?
Jam berapa ini teh, Bah?
Ih, hampir subuh.
Jangankan mobil yang beroda empat.
Kalau ada mobil yang beroda 12.
Akang beliin buat Siti.
Ku Akang dibeli keur Siti.
Asal Siti mau jadi istri Akang.
Bukan itu yang saya inginkan.
Naon deui atuh? Naon deui?
Tong menguji kesabaran Akang.
Mendingan langsung tarima saja.
Capek Akang ngadagoan terus.
Geus ku akang ditangkep.
Saya tidak bisa menerima tawaran Akang.
Dasar perempuan gembel.
Perempuan tak tahu diri.
Mau dibantu, malah menolak tawaran aku.
Hei, begini saja.
Kalau kamu menolak tawaran Akang,
Kamu harus lunasi hutang-hutang kamu.
Saya akan laporkan ke polisi biar kamu ditangkap.
Terus kamu mau bayar apa?
Sampai ke tepi kuburan hamba.
Ada sajadah panjang terbentang.
Hamba tunduk dan sujud.
Di atas sajadah yang panjang ini.
Diselingi sekedar interupsi.
Mengukur jalanan seharian.
Begitu terdengar suara azan.
Ada sajadah.
Pintunya terbuka. Bar.
Bar, bangun, Bar.
Ini hampir subuh.
Wah, ini mah nyobain karpet baru.
Ya, tapi kalau tidur.

Pintu musola jangan sampai.
Biarkan terbuka.
Nanti kalau ada maling bagaimana?
Astagfirullahaladzim. Jam berapa ini teh, Bah?
Ih, hampir subuh.
Habis itu langsung adan.
Abah mah lagi sakit tenggorokan.
Eh, seingat Abah mah tadi malam teh ada.
Ada apa, Bar? Kenapa nggak segera azan?
Ini kan sudah waktunya.
Mikrofonnya nggak ada.
Kamu sudah periksa semua ruangan, Mbak?
Sudah, Pak Haji.
Mikrofonnya teh tidak ada.
Kamu yakin tidak salah taruh, Bar?
Mikrofon itu tidak pernah dipindah-pindah.
Semalam Abah pakai mikrofon waktu adzan Isya.
Aneh juga ya.
Kalau boleh, mikrofonnya biar saya yang ganti saja.
Kamu sudah banyak menghabiskan uang.
Biar Bapak saja yang ganti.
Sekalian menambah amal.
Oh ya, kita kan masih punya kotak amal.
Coba periksa kotak.
Barangkali ada dana tambahan untuk belanja prakerja lainnya.
Wah, isinya juga kosong.

Ada kabar terbaru, udah dengar belum?
Kang Udin, Kang Udin.
Udin teh udah denger belum?
Kata orang-orang ya, kotak amal musola.
Barang-barang lain, terus mukena musola teh hilang.
Oh, pada hilang tahu ih.
Udah dengar dari anak buahku.
Pasti udah dibelikan karpet baru sama si Akbar.
Ah, dasar janda gatel.
Udah gatal teh ternyata tukang ngutil juga.
Sebeleun pisan jelema.
Emang si Akbar itu sudah tidak pantas menjaga musola.
Benar, benar, benar.
Kalau kita teh kasih pelajaran aja sama mereka teh.
Setuju, setuju, benar. Ayo. Pisan.
Untung tidak hujan ya, Bu, jadi mukenanya cepat kering.
Nanti dari musola terus ke pasar ya, Bang.
Tuh, tuh, tuh.
Ibu sama aja, tukang ngutil.
Udah ngaku aja kamu.
Kamu kan yang nyolong barang-barang di musola.
Ada apa ini teh?
Demi Allah, atas dasar apa kalian menuduh kami?
Pura-pura nggak tahu lagi.
Jangan pura-pura alim kamu.
Bar, kamu udah nggak pantas jadi penjaga musola.
Musola itu tempat sholat, bukan tempat penjahat.
Udah, udah. Apa-apaan ini?
Bukan begini caranya membereskan masalah.
Pak Haji, Akbar tuh nyolong kotak amal musola.
Masa Pak Haji nggak tahu?
Eh, kalian jangan sembarangan menuduh ya.
Kalau belum punya bukti, mengerti?
Barusan saya dari musola.
Gak ada mukena semua, gak ada.
Pak Haji, ini buktinya ngapain mukena ada di sini?
Ya Allah, saya teh cuma bantu.
Banyak omong kamu. Mana ada maling aku?
Pokoknya kita nggak mau Pak Haji membela orang yang sudah benar-benar jadi pencuri.
Sekali pencuri, tetap pencuri.
Kita nggak mau musola dikotori oleh orang seperti kamu.
Kali ini kami masih berbaik hati sama kalian.
Daripada kamu saya laporkan polisi.
Mulai sekarang, kamu tidak usah lagi ngurusin musola.
Kalau tidak, kamu berhadapan dengan saya.
Pokoknya jangan lagi kamu sentuh-sentuh musola ini.
ibu pembantu ini
wakan kami lebih languge nuevo suaminya
Terdengar suara.
tidak pernah mengambil strictlypi
Sampai jumpa.